Tante Bella yakin kan akan ke sini terus?
Pasti sayang, Tante bakal main-main ke sini lagi.
Tante Bella emang baik ya, Kenzo.
Meskipun Tante Bella udah gak tinggal lagi sama kita.
Bella benar-benar sangat dibutuhkan anak-anak ini.
Kamu tenang aja, Bella.
Sekarang aku gak akan cemburu lagi kalau kamu ke rumah Reno.
Aku tahu kedatangan kamu demi Kenzo dan juga Alika.
Aku masih inget kok gimana kamu menentang keluarga kamu.
Itu karena kamu cinta sama aku.
Kamu inget gak?
Kamu tuh cinta sama aku.
Aku tahu, Raina.
Kamu pasti bisa aku bujuk dan akan kembali sama aku.
Dengan begitu, aku bisa merebut harta warisan dari Pak Arta.
Aku jadi melakukan hal-hal bodoh yang bisa aku sesali seumur hidup.
Jadi enggak, Radit.
Aku gak akan mengulangi kesalahan yang sama lagi.
Jadi lebih baik.
Kamu pergi sekarang.
Kehidupan kamu berubah drastis.
Kamu gak pernah bawa-bawa ginian.
Dan kamu harus masak.
Kamu ngelakuin itu karena kamu menderita sekarang kan?
Yang gak pernah kamu lakuin dulu.
Sama sekali nggak pernah.
Terserah kamu mau ngomong apa.
Tapi aku bersyukur sama hidup aku yang sekarang.
Paling nggak sekarang, izinin aku untuk nganterin kamu.
Sampai rumah, oke?
Kalau aku masih ngeliat kamu di sekitar sini.
Aku akan ngelaporin semuanya ke Afif.
Raina, kamu dengar?
Satu saat kamu akan minta balikan sama aku.
Kamu akan mohon-mohon bertekuk lutut sama aku.
Aku tahu kamu cuma pura-pura, Shanas.
Kamu percaya Papa kan?
Bagaimana keadaan istri aku?
Apa ada yang luka?
Istri Bapak baik-baik aja.
Tapi untuk lebih jelasnya.
Sebaiknya dilakukan USG ya, Pak.
Kalau dia gimana?
Ibu Sanas juga baik-baik aja, Pak.
Tidak ada yang mengkhawatirkan.
Udah dengarkan kata dokter.
Ini omongan orang gede.
Kalian tunggu di kamar ya.
Ntar ditemenin sama Tante Bella sama Om Afif.
Aku boleh minta tolong temenin
Kenzo, kamu jangan nangis terus.
Tapi gara-gara Kak Kenzo.
Loh, kok gara-gara kamu?
Kenzo bisa masuk neraka.
Kenzo, kamu itu gak mungkin masuk neraka.
Ya, karena kamu itu anak yang baik.
Dan kamu dengar sendiri kan kata dokter apa?
Iya Kenzo, kamu itu gak salah apa-apa.
Kamu tenang aja ya.
Kak Alika akan selalu nemenin kamu.
Beraninya dia membohongi anaknya sendiri yang gak berdosa.
Dan membuatnya merasa bersalah seperti ini.
Bella memang penuh kasih sayang.
Sama siapa pun dia selalu baik.
Beruntung aku punya istri seperti dia.
Ini ada berkas di rumah sakit.
Saya nggak mengerti isinya.
Dari berkas hasil tes ini.
Ibu Sanas dinyatakan mengidap penyakit leukemia.
tapi sudah ditangani dengan berat
tapi sudah ditangani dengan berat
Tapi sudah ditangani dengan baik.
Baik, karena Ibu Sana sudah mendapatkan donor sumsum tulang belakang dari seseorang.
Dan saat ini kondisinya tidak begitu mengkhawatirkan.
Apa mungkin Kenzo lumpuh gara-gara dimanfaatkan dia untuk mengobati penyakitnya?
Karena beberapa kali Kenzo dibawa ke rumah sakit.
Padahal dia nggak sakit.
Sanas benar-benar kejam.
Pak Reno, saya permisi dulu ya. Makasih banyak, dok. Kamu sekarang pergi dari rumahku.
Aku mohon, Ren. Aku masih mau tetap di sini.
Kenzo cuma untuk dapetin sumsum.
Kamu pergi dari rumah ini sekarang.
Atau aku bawa semua ini ke ranah hukum.
Ren, aku mohon jangan laporin aku, Ren.
Jangan usir aku, Res.
Kamu pergi dari rumah ini sekarang.
Atau aku bawa kamu ke kantor polisi sekarang juga.
Biar kamu di penjara.
Tante pulang dulu ya.
Tante Bella yakin kan akan ke sini terus?
Tante bakal main-main ke sini lagi.
Tante Bella emang baik ya, Kenzo.
Meskipun Tante Bella udah gak tinggal lagi sama kita.
Bella benar-benar sangat dibutuhkan anak-anak ini.
Kamu tenang aja, Bella.
Sekarang aku gak akan cemburu lagi kalau kamu ke rumah Reno.
Aku tahu kedatangan kamu demi Kenzo dan juga Alika.
Ya udah kalau gitu tante pulang dulu ya, Alika.
Kamu tuh jahil banget sih.
Sayang, sayang, jangan ini, ya, nggak kena. Ya, nggak kena. Tuh, kena dikit.
Kamu meluk-meluk di jalanan. Ya, biarin aja. Emang kenapa? Istri-istri aku, bukan istri mereka.
Aku tuh tidak henti-hentinya bersyukur kepada Allah karena aku memiliki istri.
Baik, penyayang, terus cantik. Bisa aja kamu.
Ya bisa dong. Berarti sekarang kamu udah.
Gak cemburuan lagi dong. Kenapa harus cemburu? Sekarang aku tahu.
Kalau aku memiliki hati kamu.
Kenapa kau
Takut sama Reno.